Pendaftaran PPDB di sejumlah SMA favorit di Kota Bandung sudah terlihat sejak Senin pagi.
Ya, mereka sudah mengantre meski jam pendaftaran belum dibuka.
Ratusan orang yang terdiri dari orang tua dan siswa mengantri untuk pendaftaran penerimaan peserta didik baru tahun ajaran baru 2019.
Seperti yang terlihat di Sekolah Menengah Atas Negeri 8 Bandung.
Meski baru dibuka pukul 8 pagi, jumlah pendaftar sudah mencapai lebih dari 500 siswa.
Padahal sekolah ini hanya mampu menampung 374 peserta didik.
Sejumlah orang tua siswa mengaku sudah mengantri sejak subuh tadi untuk mengantisipasi antrian yang panjang.
Antrian ini terjadi dikarenakan selain sistem zonasi yang mengacu pada Permendikbud 51 tahun 2018.
Pihak sekolah juga menetapkan nomor antrean sebagai salah satu syarat PPDB tahun ini.
Sekarang calon pendaftar itu sudah begitu banyak.
Dan katanya mereka sudah ada yang antri jadi jam 5.
Jadi ini juga bisa dilihat di sini begitu membludaknya.
Dan ini dikarenakan ada sedikit salah persepsi dari masyarakat bahwa terinfokan itu yang diutamakan itu yang daftar duluan.
Padahal mekanismenya bukan begitu.